Surat Presiden pergantian Panglima TNI akan diterima pada 28 November mendatang.
Awalnya surat ini dikabarkan akan diterima DPR pada Rabu sore.
Namun ditunda karena kegiatan Ketua DPR RI yaitu Puan Maharani.
Yang menghadiri acara ASEAN Interparliamentary di Phnom Penh, Kamboja.
Menurut pasal 13 Undang-Undang Nomor 34 Tahun 2024 tentang TNI,
Tertulis proses pergantian Panglima TNI harus selesai 20 hari sebelum DPR masuk masa reses.
Yang artinya paling lambat pada 24 November.
Sekjen DPR RI Indra Iskandar merinci penyerahan surat Presiden pada 28 November mendatang.
Hanya penyerahan secara resmi, sedangkan surat presiden masuk tertanggal 23 November 2000.
Maka hal ini tak akan melanggar aturan dan mengganggu mekanisme pergantian Panglima TNI di DPR.
Dari Sekretariat Jenderal DPR sudah berkomunikasi dengan Sekretariat Negara.
Bahwa surat tersebut akan disampaikan oleh Mensesneg kepada Ketua DPR.
Direncanakan dijadwalkan pada hari Senin tanggal 28 November.
Sesuai dengan aturan yang ada, nanti secara teknis akan diatur.
Lanjutan dari usulan surat tersebut. Panglima TNI ya.
Di sisi lain, Wakil Ketua DPR RI Sufmi Dasco Ahmad enggan menyebut nama yang akan melanjutkan.
Estafet kepemimpinan Jenderal Andika Perkasa sebagai Panglima TNI.
Ia mengaku belum mendapatkan bocoran apa pun, namun ia memberi sinyal sosok Panglima TNI selanjutnya.
Sama dengan sosok yang kerap diberitakan di media.
Kala ditanya nama Laksamana Yudo Margono, Dasco tak membantah ataupun membenarkan.
Katanya isunya Pak Yudo yang akan.
Oh, kalau mengenai siapa yang akan menjadi panglima tentunya kita akan tahu setelah suratnya kita baca dong.
Kan ini suratnya aja belum sampai, kan saya bukan peramal.
Tapi yang abang dengar?
Ya kalau yang kita dengar sama seperti yang teman-teman wartawan dengar lah, kira-kira begitu.
Sebelumnya pada Senin lalu,
Staf Angkatan Laut Laksamana Yudo Margono diketahui bertemu dengan Mensesneg.
Sementara dua kepala staf lainnya tak terlihat berkunjung ke kantor Sekretariat Negara. Diana Valencia, Indra Setiawan Widodo, Jakarta.